Musim hujan enaknya makan yang hangat-hangat ya. Nah, kita coba jajal sajian bebek dulu yuk.
Ini dia mie bebek becek, tersedia di salah satu restoran di kota Sidoarjo, Jawa Timur. Mie.
Disajikan dengan kuah kuning rempah hangat disertai lembutnya daging bebek.
Dalam pembuatannya dibutuhkan bumbu-bumbu seperti bawang merah, bawang putih, kunyit, ketumbar, cabai.
Merah dan kemiri. Semuanya dihaluskan yang selanjutnya dipanaskan bersama air dan santan.
Secukupnya. Selanjutnya, masukkan daging bebek hingga matang dengan api sedang. Mie yang sudah
Direbus dapat langsung disiram dengan kuah kuning bersama dengan potongan daging bebeknya. Bagi yang
Suka dengan rasa pedas, tak ada salahnya Anda tambahkan potongan cabai rawit sesuai selera.
Daging bebek adalah sumber protein yang kaya akan vitamin dan mineral yang baik bagi tubuh.
Kita. Namun Anda juga harus bijak dalam mengkonsumsi daging bebek. Karena bila
Berlebihan akan menyebabkan kolesterol, resiko diabetes, hingga kanker. Pengunjung pun tak mengira.
Nikmat disajikan dengan mie. Itu bener-bener enak, apalagi kuahnya itu gurih, terus pedesnya juga.
Nampol banget. Ada tambahan cabai, bagi yang suka pedas itu bisa ditambah. Pokoknya juara, enak banget.
Untuk dapat menikmati satu porsi mie bebek becek hangat ini, Anda cukup merogoh kocek Rp38.000.
Nah, kalau yang ini dari Bandung, Jawa Barat. Ini bukan sembarang ayam goreng, yang unik adalah sambalnya yang menggunakan bunga rosella.
Ya, awal mulanya tuh kan saya bikin minuman dari Rosella, warnanya udah merah, cakep banget gitu. Terus udah gitu kepikiran lagi, gimana kalau ibu-ibu tuh kan senengnya yang makan ayam tapi ada asam.
Semua.
Ih, gimana caranya ya udah kita bikin pakai dicampur dengan rosella.
Proses pembuatannya, bawang putih, bawang merah, cabai merah, cabai rawit yang sudah ditumis dihaluskan menggunakan cobek.
Setelah halus, tumis kembali. Beri garam, penyedap rasa, gula, lalu aduk.
Kemudian masukkan bunga rosella dan daun kemangi.
Geprek daging ayam yang sudah digoreng, kemudian sajikan sambal dan ayam di atas cobek yang sedang dipanaskan.
Ayam cobek Rosella siap disantap.
Meskipun ini ayam cobek yang hanya ditambahkan bunga rosella aja,
Tapi ini unik terutama dari rasanya karena ada sensasi asam yang ngebuat ayam cobek ini lebih segar dan nikmat tentunya.
Wah, tadi sangka rasanya nikmat loh.
Restoran yang berada di Jalan Bojongkoneng atas Kota Bandung ini membandrol ayam cobek Rosella seharga Rp45.000 per porsinya.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.